Anda kembali bersama kami di Good Morning. Ada informasi terkait dengan misteri hilangnya seorang aparatur sipil negara Dinas Pekerjaan Umum di Palembang, Sumatera Selatan yang akhirnya terungkap.
Di mana korban yang dikabarkan hilang sejak 9 Oktober lalu diketahui menjadi korban pembunuhan sadis oleh rekan seprofesinya sendiri.
Betul, dan tragisnya jasad korban ditemukan terkubur di tempat pemakaman umum dengan kondisi tubuh dicor semen dan masih menggunakan pakaian dinasnya.
Setelah bekerja keras selama 16 hari, Kepolisian Daerah Sumatera Selatan berhasil mengungkap kasus hilangnya Aprianita ASN Dinas Pekerjaan Umum di Palembang.
Jasad korban ditemukan terkubur di TPU Kandang Kawat, Kecamatan Ilir 2, Palembang, Jumat sore.
Lengkap mengenakan pakaian dinasnya, korban ditemukan dalam kondisi dicor semen.
Jasad korban berusia 51 tahun ini ditemukan setelah polisi menangkap pelaku bernama Yudi, pegawai honorer yang sempat bekerja satu kantor dengan korban.
Jadi hari ini ya, alhamdulillah ya.
Kita sudah berhasil menemukan korban mayat atas nama Novianti.
Dan memang yang bersangkutan sudah lama hilang.
Kami terima laporannya sekitar tanggal 9 itu, 9 Oktober.
Jadi alhamdulillah sekarang tanggal 25 kita dapat menemukan yang bersangkutan.
Dan untuk tersangkanya kita juga sudah dapatkan dua, kita sudah amankan.
Dan proses penyidikan sambil lanjut kemudian.
Proses penggalian makam.
Disaksikan keluarga korban yang tidak menyangka nasib Aprianita berakhir tragis.
Pelaku sengaja mengecor jasad korban untuk menutupi bau busuk.
Aksi pelaku sangat rapi, sehingga petugas makam tidak mengetahui adanya lubang yang digunakan untuk menyembunyikan mayat korban.
Kita kan nggak tahu, kalau kita kan tugasnya dari jam 8 sampai jam 4.
bapak udah lihat kalau misalnya cororan itu basah atau kayak apa itu udah lihat pak ya
Nah, ini udah lama.
Udah memang.
Setelah ditemukan, jenazah korban dibawa ke Rumah Sakit Bhayangkara.
Pihak kepolisian masih mendalami kasus pembunuhan ini.
Hanif Randi, Palembang, Sumatera Selatan.